Inilah dokumentasi peristiwa terbakarnya ruko yang juga dijadikan bengkel sepeda motor di Jalan Cemara Raya, Cibodas, Kota Tangerang, Banten, Jumat malam 6 Agustus lalu.
Dalam kejadian ini, 3 orang meninggal dan 2 korban selamat.
Polsek Jatiuwung yang mendapatkan laporan tentang adanya kebakaran melakukan olah tempat kejadian perkara termasuk memeriksa sejumlah saksi.
4 hari melakukan penyelidikan, polisi menduga bengkel sengaja dibakar.
Adapun tersangka pelakunya adalah dokter wanita berinisial MM yang tidak lain kekasih korban yang tewas sekaligus juga anak pemilik bengkel.
Rabu siang, Kapolsek Jatiuwung, Kompol Zazali Haryono mengatakan unsur kesengajaan terungkap setelah polisi menemukan sejumlah barang bukti.
Salah satunya sejumlah kantong plastik berisikan bensin.
Dari mobil tersangka.
Menurut Kapolsek, MM nekat membakar bengkel milik ayah sang kekasih karena hubungan asmaranya tidak direstui dan diduga ia sedang mengandung. Tidak, ya.
Salah satu orang dari 11 saksi itu kita tetapkan sebagai tersangka.
Barang bukti yang utama mobil, kemudian di dalam mobil itu ada 5 kantong plastik bensin Pertamax.
Kemudian baju dan alat tes kehamilan.
Untuk motifnya sendiri sakit hati karena tidak direstui oleh orang tua pacarnya.
Saat ini polisi membawa tersangka ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur untuk menjalani tes psikologi.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, tersangka dijerat dengan pasal 340 dan 338 tentang pembunuhan berencana.
Dengan ancaman hukuman maksimal 20
Tim Liputan CNN Indonesia.